Amukmarugul memang sangat cerdik.
Ini tuh udah terang gening.
Ini udah siang gini.
Udah terang benderang ya.
Semalam kan nggak ada rumah.
Dekat meureun nya. Eh.
Iroh sebelah mana ya?
Itu rumahnya Iroh.
Oh, itu Nyi.
Amin.
Kebetulan juragan saya teh lagi sakit.
Di kampung sebelah.
Eh, luka dalam maksudnya itu.
Yang sakitnya aja di mana sekarang?
Rumahnya teh agak lumayan jauh, Nyai.
Di kampung sebelah sana.
Kampung sebelah mah sebelah sana.
Ini mah rumah Nyai atuh meureun.
Bade nyimpen ieu heula nya.
Oh, jang parab domba, amin.
Hei, Kisanak. Apa yang kalian lakukan?
Kenapa kamu memagari tanah orang lain?
Wah, saya tidak tahu soal itu.
Saya hanya disuruh oleh Ki Bagor.
Karena katanya tanah ini sudah dibeli sama dia.
Seingatku aku tidak pernah menjual tanah sama siapa pun.
Ki Bagor juga tidak bilang.
Tanah ini dibeli dari Kang Ganda.
Ki Bagor beli tanahnya dari Ki Oding.
Ki Oding itu tanahnya sampai di sana.
Kalau sudah sebatas ini sudah masuk tanah saya.
Loh, gimana mungkin ini masuk tanah Kang Ganda?
Lihat batas patoknya.
Patok ini sudah bergeser terlalu jauh, harusnya sebelah sana.
Jangan tanya saya.
Pasti perbuatan Ki Oding.
Dia tidak tahu berurusan sama siapa.
Hei, keluar kamu!
Eh, Odi jangan macam-macam ya.
Ki Oding kalau mau jual tanah, jual saja.
Kenapa harus bawa bawa tanah saya?
Saya tidak ngerti.
Ki Oding kan jual tanah sama si Bagor.
Kenapa bawa-bawa tanah saya?
Kenapa patoknya segala digeser-geser?
Kalau ngomong itu jangan sembarangan.
Saya tidak sembarangan, saya punya buktinya. Ayo kita.
Sudah lama Siliwangi tidak membawa kesejahteraan buat kita.
Memang sudah waktunya kita ganti raja baru.
Aku tidak sabar menunggunya.
Saatnya Siliwangi turun tahta.
Apa yang kalian bicarakan?
Kamu tidak suka apa yang kami bicarakan?
Berani sekali kalian.
Mencela raja kalian di belakang.
Gusti Prabu Siliwangi adalah raja yang sah.
Harus menjaga lisan kalian kepadanya.
Raja yang sah sudah lupa pada penduduknya sendiri.
Kami tidak mau diperintah oleh raja seperti itu.
Siapa yang mengajarkan kalian?
Untuk berpikir seperti itu.
Putri Prabu Siliwangi.
Baru saja kalian bicara.
Apa maksudmu, Kamandaka?
Kita sedang dalam perjalanan tugas.
Dan lebih baik.
Kita menyelesaikan tugas kita terlebih dahulu.
Untuk menjemput Gusti Ratu Kentring Manik ke Japura.
Dan sebaiknya juga.
Nimas merahasiakan.
Siapa Nimas sebenarnya?
Kamu mendengar mereka, kan?
Mereka sudah membicarakan dan memfitnah Ayahanda Prabu.
Ini semua tidak bisa dibiarkan, Kamandaka.
Tapi hamba punya pemikiran yang lain.
Jika rakyat sudah bertindak seperti itu.
Maka mereka ada yang mempengaruhi.
Kita nggak tahu siapa orang itu.
Jika Nimas bertindak kasar pada mereka.
Dengan alih-alih mengembalikan kepercayaan mereka.
Nimas akan dianggap sebagai keluarga kerajaan yang bertindak kasar pada rakyatnya, Nimas.
Dia benar-benar bukan prajurit biasa.
Hanya seorang bangsawan yang sanggup berpikir seperti itu.
Lalu siapa orang ini?
lalu siapa orang ini
Hanya seorang bangsawan yang sanggup berpikir seperti itu.
Lalu siapa orang ini?
Setelah kufikirkan, pendapatmu memang benar, Kamandaka.
Lebih baik sekarang kita mencari tahu siapa dalang dibalik semua ini.
Lebih baik kita menyelesaikan tugas kita.
Kalau begitu kita lanjutkan perjalanan kita, Kamandaka.
Apa kamu benar? Perempuan itu Nyimas Rara.
Santang.
Yakin sekali, Gusti Prabu.
Karena Gusti Rara Santang sendiri yang mengatakannya.
Benar-benar beruntung sekali.
Sangat beruntung.
Ha ha ha ha ha ha ha.
Kenapa?
Tertawa.
Aku mengikuti.
Amuk.
aku mengikuti kamu tertawa
Kita.
r dipanathonin dirinya adalah
kenapa di sini ini tidak masuk
Kali.
Segera kita mencegat anak Prabu Siliwangi.
Akan semakin sempurna, Mahesa.
Aku suka rencana Prabu Amukmarukul.
Memang sangat cerdik.